Tidak hanya Menteri Luhut, Kapolda dan Pangdam Jaya,
Ternyata Yeni Wahid, putri Presiden keempat Abdurrahman Wahid,
Juga melawat ke rumah Ketua Majelis Ulama Indonesia.
Yeni Wahid tiba di kediaman Ketua MUI di lorong 112.
Koja, Jakarta Utara, Rabu malam.
Selain untuk mengunjungi Ma'ruf Amin,
Kunjungan Direktur Eksekutif Wahid Institute ini.
Juga menyikapi polemik terkait Gubernur DKI Jakarta nonaktif.
Mulai dari tudingan Ahok yang menduga ada persekongkolan.
Ketua MUI dan Ketua Umum Partai Demokrat.
Hingga isu Ahok akan melaporkan ketua MUI ke polisi.
Meski Ketua MUI sudah memaafkan Ahok.
Yeni mengimbau agar Ahok meminta maaf secara langsung kepada Ma'ruf Amin.
Yeni bahkan menyiapkan barisan Ansor Serbaguna atau Banser NU.
Untuk mengawal Ahok jika ingin bertemu dan meminta maaf langsung ke ketua MUI.
Kita siap mengawal lah.
Kalau perlu kita siapkan.
Banser-banser untuk mengawal Pak Ahok kalau mau gitu ya. Kalau mau.
Datang untuk minta maaf gitu. Kita.
Kita belajar dari kebesaran hati Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Yang sudah memberikan maaf kepada Pak Ahok. Ya.